Sebanyak 45 desain produk ditampilkan untuk memperebutkan tiga kategori dalam.
Desainer dan produsen produk-produk yang ditampilkan dalam Good Design Award Indonesia.
Dinilai unik dan aplikatif. Anyaman biasanya dilihatnya sebagai sesuatu yang jadul ya. Cuman
Di kami melihatnya anyaman itu solusi masa depan yang masih bisa diimplementasikan.
Ke bangunan. Jadi bangunan-bangunan yang baru sekarang memakai kulit bangunan dengan anyaman.
Itu tujuannya untuk ngurangin panas di bangunan. Selama ini blok yang seperti ini tidak pernah.
Diajukan sebagai satu sistem, jadi hanya satu kotak yang kemudian disusun-susun ala kadarnya.
Nah, ini ditawarkan menjadi satu sistem yang utuh, di mana ada aksesorisnya, ada penutupnya.
Dan sebagainya, sehingga memberikan kebebasan kreasi lebih banyak kepada desainer-desainer.
Yang menggunakannya. Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menilai desain produk Indonesia tak kalah.
Dengan desain produk luar negeri. Mendag berharap desain produk Indonesia tidak hanya mempunyai
Nilai artistik, tapi juga harus punya nilai tambah. Ya, yang penting gini, kalau buat
Saya tentunya memang ini kan sebagai bagian untuk menciptakan nilai tambah daripada produk-produk.
Indonesia. Dan ini mudah-mudahan bisa menjadi ajangnya. Jadi karena tidak usah lagi mencari ke mana-mana.
Tetapi dengan kejuaraan ini kalau dia udah bisa menang, dia akan lebih baik. Dan saya sudah janjian bahwa
Ini kita akan bikin lebih besar lagi tahun depan, supaya yang mengikuti juga jauh lebih banyak dan semua.
Mendapatkan produk-produk yang juga jauh lebih bagus, mudah-mudahan insya Allah. Mendag juga berharap event seperti ini bisa.
Lebih banyak desainer produk, terutama produk yang dihasilkan UMKM, sebagai salah satu pilar.
Ekonomi Indonesia. Raff Raff Kahfi, Andika Suramanto, Jakarta.